Seragam baru sebetulnya dulu.
Diciptakan oleh Pak Andika Perkasa.
Ada evaluasi dari.
Brevetnya juga ini sudah dibuat oleh Pak Andika.
Jadi kita manfaatkan saja.
penambahan penambahan warna sedikit
Sekarang ada loreng.
Angkatan Darat. Karena Angkatan Darat belum punya loreng.
Rupanya. Jadi loreng yang ini adalah.